Balita berusia 5 tahun ini harus menahan sakit ketika dipukul berkali-kali oleh ayah tirinya pada Minggu petang.
Aksi kekerasan yang terjadi di dalam rumah ini direkam oleh sang ibu dan disebarkan di media sosial.
Menurut keterangan sang ibu, ia sengaja merekam untuk memberi pelajaran pada suaminya sendiri atau ayah tiri korban. Gimana, Mbak, mukulnya?
Menurutnya aksi pemukulan itu terjadi lantaran suaminya marah tidak bisa tidur akibat terganggu oleh tangisan korban.
Nah, ini faktornya, dikasih tahu bolak-balik itu nggak mempan ini.
Apa namanya, jangan terlalu ini, jangan terlalu kasar.
Ngomongnya baik-baik, kok anak ini bisa diajak ngomong kok, tapi tetap aja nggak connect, nggak mau ngelakuin itu.
Ya udah, terpaksa aku video ini supaya apa? Dia jera gitu loh, Mbak.
Saat ini korban NKN telah diamankan bersama ayah kandungnya.
Sedangkan polisi masih mencari tersangka yang kabur usai mengetahui video penganiayaan itu viral.
Dan menjadi perhatian kepolisian.
Sementara itu di Kabupaten Bandung Barat, seorang pria dewasa memukul seorang bocah.
Terekam kamera pengawas CCTV dan viral di media sosial.
Setelah ditelusuri kepolisian, aksi pemukulan itu terjadi di Kompleks Soreang Indah.
Pelaku berinisial DN merupakan ayah angkat korban.
Sementara korban berinisial RS dan berusia 10 tahun.
Di hadapan aparat, DN mengaku aksi pemukulan itu dilakukan secara spontan.
Lantaran kesal anak angkatnya itu memaki dengan kata kasar setelah meminta sejumlah uang padanya.
Bukan disengaja sama saya, karena beliau ngomongnya keras sama saya. Dan beliau minta temannya dikasih uang sebesar, saya nggak belum punya uang sebesar itu. Terus saya sebelumnya belum ingin memukul dia. Atas perbuatannya, DN terancam hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Sementara korban kini tengah menjalani trauma healing bersama petugas P2TP2A.
Selama pandemi, Komisi Nasional Perlindungan Anak mencatat terjadi peningkatan kasus kekerasan terhadap anak.
Tercatat sejak Februari hingga Agustus 2020, terjadi lebih dari 5.200 kasus kekerasan yang menimpa anak-anak.
Jenisnya beragam, mulai dari kekerasan seksual sebanyak 3.273 kasus,
Kekerasan fisik 1.404 kasus, dan kekerasan psikis 1.322 kasus.
Mengasuh anak dengan menggunakan
Kekerasan dapat berdampak negatif pada mental dan tumbuh kembang anak.
KPAI menyimpulkan setidaknya ada 15 dampak jika anak dididik dengan kekerasan.
Di antaranya anak akan membentuk mental sebagai korban.
Kepercayaan diri anak juga rendah karena selalu memiliki ketakutan.
Kemudian anak akan sulit mempercayai orang lain dan sulit mengendalikan emosi.
Dan yang tidak kalah mengkhawatirkan adalah anak yang menjadi korban kekerasan bisa.

Karena itu, penting bagi orang tua untuk mendidik anak dengan kasih sayang.
Sebelum aksi kekerasan berakhir menjadi rantai yang tidak terputus.